Masih di dalam.
Tadi saya udah paksa dia buat sholat tarawih.
Tapi dia tetap nggak mau.
Kamu tolong bujuk dia.
Ditungguin di rumah bukannya jemput malah main gitar.
Mau ke mana sih?
Kita tahu ini lagi bulan puasa.
Tapi saudara kamu ini gak punya hati.
Batu tau hatinya.
Eh, asal kamu tahu ya.
Sehari sebelum kita meninggal.
Dia mau nunjukin lagu barunya buat Ria.
Dan asal kamu tahu lagi.
Sejak kecil, Ria itu di yatim piatu.
Kami tidak terima.
Kelakuan kamu di sini merusak citra Gito.
Lu denger ya berdua ya.
Gua nggak tahu.
Si Gito atau siapa itu punya lagu baru buat Ria.
Dan gue juga gak tahu.
Kalau bokap nyokapnya Ria tuh udah meninggal.
Udah.
Kamu berhadapan sama kita.
Kenapa sih, Dim?
Lo nyakitin perasaannya Ria.
Sekarang lo minta maaf sama dia.
Harusnya dia yang minta maaf sama gue.
lu jangan kayak anak kecil dina
Eh, gue digampar.
Pikir enak digampar sama cewek yang gak dikenal, ah?
Lo sebagai laki-laki harusnya ngalah dong.
Lo tahu kan perasaan perempuan itu lebih sensitif daripada perasaan laki-laki.
Lo inget karma itu ada.
Kita punya adik perempuan.
Lu gak pengen kan adik perempuan kita ngerasain apa yang dia rasain?
Kita cuma tamu di sini.
Lu jangan cari masalah.
Apaan?
Ya udah, mulai sekarang kita harus janji nggak boleh nyakitin Ria lagi ya.
Kayak anak kecil aja pakai beginian.
Apa-apaan sih? Bulan puasa nih. Lupa.
Dari mana lu seharian?
Cie, dari rumahnya Ria nih, eh. Lu macem-macem.
Macem-macem. Ya enggak lah, ini kan bulan puasa. Nggak mungkin gua macem-macem.
Alhamdulillah, tumben otak lu bener. Amin ya robbal alamin.
Kah, tapi capek juga ya ngadepin cewek manja kayak Ria.
Makanya lu tuh jangan kelamaan jomblo.
Jadinya lu kaku kan sama cewek.
Jangan-jangan sekarang lo jadi homo lagi.
Eh, jaga ya mulut lo. Nih asal lo tahu nih, Luna Maya, Dian Sastro, Sandra Dewi.
Kenapa? Mereka semua suka sama lo?
Tapi kalau gue lihat-lihat ya, Ria tuh ternyata lucu juga ya.
Dim, gue serius nih. Lu sabar ya, karena sekarang lu dianggap sebagai Gito.
Tapi palingan kan cuma beberapa hari aja.
Ya, moga-moga aja pahala lo banyak. Karena lo kan nyenengin keluarganya gitu.
Ya udahlah, tenang aja.
Gue juga lagi gak ada kegiatan ini kan.
Ya syukurlah kalau lo ngerti.
Nih, sekarang kita sahur pakai jengkol.
Ini jagung kesukaan kamu gitu.
Ini aku yang masakin, cepetan keburu imsak.
Itu kesukaan kamu.
Tuh kan mau bikin Ria sedih kan? Katanya mau bikin Ria sedih lagi.
Ayo, ayo, cobain, cobain dulu sedikit.
Minum dulu, minum.
Nah.
Ayo tarawih yuk, udah jam segini.
Udah lu duluan aja, gue nitip absen.
Eh, ini ibadah ya, bukannya main-main.
Lu gimana sih puasa-puasa tapi nggak sholat?
Percuma berkahnya nggak ada, pahalanya nggak ada.
Kalau ibarat manusia, cuma pakai baju aja.
Tapi nggak pakai celana, kan percuma.
Iya Pak Ustadz, udah lu duluan aja tuh.
Jemaah lu pada nungguin tuh.
Udah buruan ah. Susah ngomong sama lu ah.
Kalau susah SMS aja.
Masih di dalam. Tadi saya udah paksa dia buat sholat tarawih, tapi dia tetap nggak mau.
Kamu tolong bujuk dia.
Ditungguin di rumah bukannya jemput malah main.
Mau ke mana sih?
Iya, bentar, bentar, bentar ah. Ayo.
Bentar, tapi gue tuh gak punya bajunya.
Ada bajunya gitu, makanya diambil. Ayo. Iya.
Kita mau ke mana sih?
Apaan sih, ya pulang lah, mau ke mana lagi?
Kok pulang sih? Kita kan mau tadarusan.
Hah? Tadarusan?
Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, Mas. Lanjutkan. Saya? Iya.
B, b, b, so.
Sadaqallah.
Astagfirullahaladzim. Tok, kok nggak dibaca sih suratnya? Gue lagi gak enak badan.
Lu ngaji yang bener, jangan kabur-kaburan, sosok alasan sakit.
Artinya sodaqallahul azim itu apa?
Itu kalau udah selesai ngaji.
Lu baru mulai ngaji udah sodaqallahul azim.
Mana gue tahu, gue kan bisa bahasa Inggris.
Tapi kayaknya sekarang gue lihat lo tuh udah comfort ya dianggap sebagai Gito.
Kayaknya tuh jiwanya gitu udah merasuk banget di dalam diri lo.
Gue tuh udah gak betah di sini. Udah deh, kita cabut aja yuk.
Ntar daripada gue tambah malu.
Bener juga sih kata si Raka. Masa gua nggak bisa ngaji?
Kalah dong gua sama anak SD.
Gua mau belajar ngaji.
Biar gue buktiin sama si Raka. Kalau gue bisa ngaji juga.

Ini skillnya setara sama Gito.
Gini aja, gimana kalau besok itu kamu bantuin kita ngeband?
Kamu kan jago gitaran. Nah, besok itu ada festival band.
Wah, mantap pasti.
Jadi itu memang sudah ambisi kita berdua sama Gito sebelum dia pergi.
Asal lu berdua tahu ya, skill lu berdua tuh masih cetek di bawah gua.
Gak mungkin gue main sama lu berdua. Bisa hancur jadinya.
Cumi, sombong banget sih jadi orang.
Suka lo. Eh, asal lo tau ya.
Daripada lu ngajakin gua main band, mendingan nih gua ajarin main gitar.
Karena skill gue lebih punya taste.